Jakarta tuh tiap minggu berubah. Harus diinget-inget lagi jalannya.
Mbah, jangan lupa Mbah ya, uang sewanya Mbah nggak enak nih, Mbah.
Sama dia, Mbah. Eh.
Gimana sih kamu ini? Dari tadi itu duit, duit terus.
Anterin dulu sampai ke rumahnya mantuku. Nanti baru tak bayar.
Ya ampun sih Mbah. Saya janji nih sama Mas ini pasti kita yang nganterin.
Kita anterin deh ke rumah.
Termasuk kamu, saya juga. Udah lama. Berita itu nggak penting.
Tapi, Pa, Mama itu penasaran.
Yang sebenarnya terjadi itu gimana?
Dengerin ya, Ma.
Mama adalah istri Papa.
Dari sekarang sampai kapan pun. Oke?
Ya sudah, Pa. Kalau gitu, Mama percaya sama Papa.
Oke, Ma. Ya sudah. Sampai ketemu di rumah ya, Ma.
Ya.
Ma.
Ini namanya Jakarta, Mbah.
Banyak gedung-gedung tinggi.
Isinya orang-orang borju semua.
Tahu nggak Mbak borju apaan?
Wah, gedungnya tinggi sekali.
Turunnya pakai apa toh?
Merosot mah pakai bambu.
Itu gedung yang tadi ya?
Kita udah ngelewatin 3 kali gedung itu.
Iya toh, Ji. Kita putar-putar terus dari tadi ya.
Bah, Jakarta tuh kalau nggak kanan, kalau nggak kiri.
Kalau nggak muter-muter.
Ndak, ndak, ndak. Kita udah ngelewatin tempat ini 3 kali.
Itu gambarnya sama.
Mbah, ini namanya Jakarta, Mbah.
Banyak gedung yang sama persis.
Kelihatannya aja tuh mirip.
Ya memang ya itu-itu aja, Mbak.
Udah deh, Mbak sabar aja.
Yang penting sebentar lagi kita nyampe.
Tenang aja, kita orang-orang jujur.
Lo mau ke mana ke sini? Ya.
Gua. Dia itu tadi.
Sakit. Ngapain gua ke
Sholat.
Subuh, sholat tahajud.
Insya Allah gua nggak berpenyakitan kayak lulu pada.
Mana gua tahu.
Kalau dia nongol, suruh cepat pulang.
Mau gue habisin anak itu.
Malam-malam masih keluyuran aja.
Nanti kita kabarin ke dia.
Bener ya?
Ya udah. Ntar dulu, aku mau nanya. Anak gua Aul emang sudah kerja? Bu, emang.

Kayaknya di pabrik dompet.
Ketawa? Oh, enggak.
Ada yang lucu deh.
Udah, ini gini aja.
Ibu pulang aja.
Ntar si Aulnya balik.
Gue suruh nyusul ke rumah, Bu ya.
Ya udah, makasih ya.
Kalau si brengsek itu balik.
Gua pingin mau injak.
bob musik bob
kau tahu kau tahu he hey
Shut up. Bakwan pisan aja.
Yang mana rumahnya?
Ya, ini juga lagi dicari, Mbah.
Bukannya sampean itu sering ke sini?
Sudah pernah sini.
Jakarta tuh tiap minggu berubah.
Harus diinget-inget lagi jalannya.
Jangan lupa, Pak ya.
Uang sewanya, Bang, enak nih, Bang.
Sama dia, Mbah. Eh?
Dari tadi itu duit, duit terus.
Anterin dulu sampai ke rumahnya mantuku.
Nanti baru tak bayar.
Ya ampun sih, Mbah.
Saya janji nih sama Mas ini pasti kita yang nganterin.
Kita anterin deh ke rumahnya.
Tapi saya nggak janji kalau ketemu orangnya.
Yang penting sampai rumahnya aja.
Tenang aja, Mbah.
Tenang, Mbah. Kita servis deh, Mbah.
Nah, itu dia rumahnya tuh.
Iya, itu dia, tuh, teh.
kan dia sampai
Ini rumahnya, Mbah.
Menurut si Caing ini rumahnya, Mbak.
Nah.
Oh, enggak, Mbak, enggak, Mbak.
Benar, benar. Menurut pesan si Caing,
Ini rumahnya Mbah.
Dulu sih masih ada orangnya nih, Mbak.
Nih jangan-jangan udah pindah nih, Mbah.
Ya nggak, Mas?
Bener ya Pak Haikal dulu tinggal sini ya?
Ya, ya, ya, benar, benar, benar, benar.
Menurut pesan si Caing, ya.
Dulu dia pernah kemari.
Waktu dia masih jadi karyawan.
Ya, gitu tuh bener tuh.
Coba tanya sama tetangga aja yang Ti.
Bangunin orang aja lo malam-malam ah.
Ada aja lo.
Sebaiknya kita pulang aja.
Soalnya nanti kita disangka macam-macam lagi.
Nah, yang penting kan saya sudah mengantarkan Mbak sampai ke alamat.
Ya perkara nggak ketemu sama orangnya berarti kan bukan salah kita dong.
nggak usah lo bangunin orang malem malem
Jadi bilangin nggak nurut.
Selamat malam, Pak.
Malam-malam saya mengganggu.
Orang yang tinggal di sebelah rumah ini.
Kok ya rumahnya itu kosongan?
Saya sendiri yang punya, Bu.